Sejak memegang kendali pada tahun 2019 lalu,
Reynaldi Hermansyah diberi tantangan yang cukup berat.
Yakni mengembalikan kepercayaan berbagai pihak.
Yang saat itu sedang mengalami penurunan performa.
Dan hanya dalam waktu 2 tahun,
Ia berhasil mengembalikan kepercayaan para stakeholders.
Dan membuat sejumlah terobosan.
Hingga IIF dapat melaju lebih jauh.
Dengan mengedepankan program Sustainable Finance.
Reynaldi Hermansyah mengajak semua pihak untuk membangun.
Namun tetap memperhatikan kondisi sosial dan lingkungan.
Ia pun memiliki misi membawa IIF siap.
Untuk menghadapi transisi menuju energi terbarukan.
Pada tahun 2050 nanti.
Dalam beberapa tahun terakhir,
Berbagai proyek pengembangan berhasil dilakukan oleh
Hal ini tidak lepas dari peranan sang pemimpin.
Presiden Direktur IIF Renaldi Hermansyah.
Yang akhirnya menjadikan IIF sebagai katalisator.
Dalam bidang pembiayaan proyek pengembangan infrastruktur di Indonesia.
Saya akan menampilkan sosok pemimpin.
Di balik bertumbuh pesatnya Indonesia Infrastructure.
Saya tekankan bahwa sebelum kami melakukan rekaman kali ini,
Seluruh kru yang bertugas, termasuk saya dan juga narasumber.
Sudah melakukan tes antigen dengan hasil negatif.
Pak Renaldi, terima kasih Pak sudah menyediakan waktunya.
Untuk CNN Indonesia dan senang sekali bisa bergabung.
Ya, selamat pagi Frida. Apa kabar?
Pak Renaldi, Indonesia Infrastructure Finance.
Dari namanya saja kita sudah tahu bahwa tentunya.
Perusahaan ini membiayai proyek infrastruktur.
ya betul sekali
Namun sebelum mengenal sosok Pak Ray lebih dalam,
Kita juga tentunya ingin tahu.
Indonesia Infrastructure Finance itu sebenarnya apa?
Apa saja produknya, apa saja servisnya?
Indonesian Infrastructure Finance sebetulnya adalah.
Lembaga keuangan non bank yang khusus membiayai.
Dan memberikan advisory services di bidang atau sektor infrastruktur.
Jadi seluruh pembangunan infrastruktur itu dapat kami biayai.
Atau bisa kami berikan.

Namun yang paling penting adalah bahwa seluruh proyek-proyek infrastruktur.
Yang kita biayai tersebut harus menjalankan prinsip.
That's the uniqueness of IIF.
Oke, jadi kalau saya garis bawahi tadi.
Produknya tidak hanya membiayai.
Tapi juga memberikan konsultasi atau advisory ya.
Terhadap proyek-proyek infrastruktur.
Dan ini kan bukan lembaga non bank.
Jadi siapa yang melakukan pengawasan?
Terhadap perusahaan IIF.
Oke, kami berada di bawah pengawasan atau naungan dari OJK.
Oke, sektor infrastruktur mana saja, Pak?
Yang menjadi fokus dari IIF, Pak, selama ini?
Oke, jadi seluruh sektor infrastruktur.
Sampai saat ini sudah dibiayai oleh IF.
Lima besar sektor kami itu adalah.
Jadi di luar daripada itu juga banyak sektor-sektor yang kita biayai.
Oke, mungkin lebih jelas ke sejarahnya IIF sendiri nih Pak ya.
Dari kapan IIF sudah mulai berdiri dan mulai memberikan pembiayaan?
Dan juga advisory terhadap perusahaan.
EF didirikan pada tahun 2010.
Project pertama kali kami pada tahun 2012.
Di mana kami membiayai pembangunan.
Tol Cikampek Palimanan.
Dan kalau nggak salah, project itu juga merupakan.
Proyek pertama PPP.
Untuk sektor swasta.
Di mana sektor swasta yang partisipasi.
Oke, dari tahun 2010 berarti.
Jadi kami berdiri 2010.
Project pertama kami 2000.
Sampai dengan sekarang kami sudah kurang lebih.
sekitar sebelas tahun berdiri
Tahun berdiri. 11 tahun berdiri, sudah berapa proyek yang didanai, Pak?
Ya, kami saat
Ini ada sekitar hampir 50 project.
Yang sudah kami biayai.
Atau sudah komplit tuh, Pak, proyeknya?
Karena sebagaimana kita ketahui, infrastruktur itu kan.
Proyek jangka panjang.
Jadi pinjaman-pinjaman kami itu.
Tenornya sekitar 10, 15, dan terpanjang adalah 18 tahun.
Nah, dana kelolaan atau dana yang disalurkan.
Kepada proyek-proyek tersebut asalnya dari mana, Pak?
Oke, jadi sebagaimana tadi Frida sampaikan.
Kami ini adalah lembaga keuangan non bank.
Jadi kami non deposit taking institution.
Nah, sumber pendanaan kami itu ada dua.
Yaitu dari shareholders loan itu sendiri.
Dari pinjaman dari shareholders.
Ataupun kami dari pasar modal.
Ataupun institusi-institusi keuangan lainnya.
Itu sumber pendanaan kami.
Oke, dan kalau boleh tahu,
Berapa pundi-pundinya nih, Pak?
Berapa yang sudah berhasil?
Kami kalau dari sisi size.
Besar secara nominal ya.
Total aset kami kurang lebih sekitar 14,5 triliun rupiah saat ini.
Cuman bedanya yaitu rambahan yang kami lakukan itu.
Uniqueness-nya di sana, yaitu sustainable financing tersebut.
Kita akan coba gali lebih jauh sustainable financing.
Tapi masih ada yang saya mau tanyakan dulu nih Pak.
Masih fokusnya di proyek-proyek yang didanai oleh IIF.
Bagaimana Anda memilih proyek-proyek tersebut?
Apakah dilihat dari siapa yang melakukan proyeknya?
Atau keuntungannya apa begitu?
Apa sih yang menjadi fokus?
Jadi pertama yang pasti bahwa proyek yang kita biayai.
Jadi kalau umpamanya pabrik roti gitu.
Nggak mungkin ya.
Kita at least saat ini kami tidak mungkin.
Kedua, kita lihat peran daripada project itu.
Untuk akselerasi pembangunan infrastruktur di Indonesia.
Apa kontribusinya apa.
Apakah itu mini hidro dalam arti untuk meningkatkan.
Apa namanya, pengembangan tenaga listrik yang.
Apa namanya, dari renewable energies.
Nah, dari situ kemudian kita lihat juga, of course.
Sebagai suatu lembaga keuangan kita melihat.
Nah, selain itu kita juga melihat peran mereka.
Jadi sedikit berbeda dengan lembaga pembiayaan yang lain.
Di mana biasanya apabila kita mau melihat suatu proyek.
Kemudian kita lihat technical due diligence-nya.
Dan yang paling penting dari kita atau bagian daripada yang kita lihat juga adalah.
Bahwa proyek-proyek yang dibangun ini apakah apa namanya?
Mengacu kepada prinsipal-prinsipal yang
IIF anut, yaitu kita punya ada 8 social and environmental policy safeguard.
Di mana principle-principle itu juga menganut principle yang international based.
Oke, nah kalau dari proyek-proyek tersebut Pak, adakah yang shareholdernya asing begitu?
Atau kan semuanya proyek lokal, nasional?
Jadi pertama, proyek-proyek itu harus berada di Indonesia.
Karena memang kita salah satu mandat kita adalah untuk mempercepat pembangunan infrastruktur.
Khususnya di sektor swasta.
Jadi shareholdersnya itu beragam.
Ada yang pure swasta nasional, ada yang joint venture dengan asing.
Atau ada juga yang majority asing.
Nah, selama ini lokasi dari proyek-proyek tersebut.
Apakah tersebar atau terpusat di Jawa atau ada di pelosok-pelosok juga, Pak?
Kalau dari sisi jumlah proyek, hampir di seluruh pulau di Indonesia itu kita ada.
Ya, namun memang.
Sebagian besar saat ini ada di Pulau Jawa.
Tetapi yang nomor dua kalau nggak salah ada di Pulau Sulawesi, Sumatera, Kalimantan.
Bahkan kita juga di Irian Barat juga kita ada project di sana.
Oke. Nah, kalau kita sebut proyek strategis nasional nih Pak,
Bagaimana peranan Indonesia Infrastructure Finance di sana?
Ya, kita juga sangat beruntung bahwa kita banyak berkontribusi kepada proyek-proyek.
Yang dikategorikan proyek strategis nasional.
Khususnya proyek-proyek di jalan tol maupun proyek air minum, khususnya yang di Jawa Timur.
Oke. Nah, itu kan tadi pembiayaan pengembangan infrastruktur.
Bagaimana dengan advisory-nya, Pak?
Dari sisi advisory, bagaimana peranan yang sudah dilakukan oleh IIF selama ini?
Jadi still dalam konteks infrastruktur, advisory unit kami itu bisa berperan di dua sisi.
Satu, membantu dari sisi pemerintah untuk menyiapkan proyek-proyek yang nantinya akan menjadi KBPU.
Atau itu adalah bahasa Indonesianya dari public private partnership apa namanya project.
Lalu kita juga bisa dari sisi si swastanya yang ingin ikut partisipasi dalam proyek-proyek KPPU itu.
Apa saja yang harus dilihatin, feasibility projectnya seperti apa, dan juga strategi pendanaannya seperti apa.
Itulah sedikit banyak aktivitas advisory unit kami.
Oke, nah balik ke masalah dana kelolaan. Pengumpulan dana itu dilakukannya seperti apa?
Kan tadi ada dari berbagai pihak. Apakah dana yang sudah ada sekarang ini idle kemudian diinvestasikan?
Baru kemudian kalau ada proyek diinvestasikan ke proyek tersebut atau based on project, Pak?
Kalau ada proyek, dana dikumpulkan seperti.
Jadi kita akan membuat apa yang namanya our long term plan, our 5-year business plan.
Dan kemudian kita juga membuat rencana kerja tahunan.
Jadi kita berusaha untuk selalu mematchkan antara kebutuhan untuk melakukan penyaluran pinjaman dengan dana yang kita himpun.
Nah, mungkin kalau tadi Frida bertanya tentang apa namanya proses penghimpunan dana kita.
Pada awal Januari kemarin kami baru saja juga menerbitkan our first global sustainable bond di awal Januari.
Bisa menerbitkan obligasi sendiri berarti ya, surat.
Betul, betul. Jadi selain kami kemarin juga dalam beberapa tahun terakhir ini menerbitkan obligasi di domestik.
Kami juga menerbitkan global bond ya sebesar 150 juta di awal Januari kemarin.
Sukses, Pak, ya?
Sukses, very much oversubscribed, dan kami sangat gembira bahwa obligasi global yang kita terbitkan itu dalam konteks it's a sustainable bond.
Jadi pembeli-pembelinya itu adalah investor-investor asing yang juga sangat memperhatikan tentang sustainability financing di Indonesia.
Oke, nah IIF sendiri ini kan seperti tadi Pak Ray katakan bukan perusahaan seperti bank begitu.
Tentunya ada keunikan-keunikan tersendiri yang dimiliki oleh IIF.
Saya ingin gali lebih dalam, tapi kita harus jeda dulu, Pak Rey. Kita akan kembali nanti sesaat lagi.
Pemirsa, tetaplah bersama kami Leaders Corner with Frida Lidwina.
Masih akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Leaders Corner with Frida Lidwina dan masih bersama saya Presiden Direktur Indonesia Infrastructure Finance Renaldi Hermansyah.
Pak Rey, tadi udah disinggung dikit nih mengenai sustainable financing.
Bagaimana IIF menyikapi tren ya, quote unquote, dari sustainable financing ini, Pak?
Oke, jadi first of all, EEF itu memang didesain oleh shareholders kami sebagai proponent untuk menyebarkan konsep sustainable financing.
Jadi memang dari dasarnya itu menjadi fondasi dari IMF.
Mungkin saya sedikit cerita.
Dan memang mereka memandatkan pendirian IIF ini adalah untuk memajukan sustainable financing di Indonesia.
Kalau saya boleh sedikit cerita, Frida.
Kami ini ibarat kalau di tahun 80-an orang-orang yang menghimbau yang pada naik motor pakai helm.
Oh. EF itu kalau saya ibaratkan we are at that time.
Sekarang ini seperti itu.
Kita yang menghimbau.
Ayo Anda kalau bangun project-project Anda, jangan lupakan.
Nah, kalau begitu sekarang ini IIF harus dengan proaktif ya Pak ya.
Memberitahu suatu perusahaan bahwa hey, sustainable financing ini penting loh buat perusahaan kalian.
Tapi nantinya Anda mengharapkan perusahaan-perusahaan tersebut yang punya kesadaran sendiri untuk melakukan sustainable financing.
Nah, dalam sustainable financing ini ada keberpihakan, Pak.
Untuk khususnya aspek lingkungan, aspek sosial.
Nah, penerapannya dalam IIF seperti apa?
Pada saat kami mau melakukan pembiayaan satu project seperti saya sampaikan tadi.
Kita melakukan SEDD.
Jadi kami lihat, oh Pak.
Bapak, sepertinya kalau nanti mau membangun ini, tolong kami mau tahu seperti apa Bapak mengamankan.
Ada yang mau membangun mini hidro.
Mini hidro itu kan kita membangkit listrik berdasarkan arus sungai ya.
Ataupun membuat bendungan.
Nah, kita harus cek apakah waktu mereka membuat bendungan di sungai itu atau sodetan untuk menahan alur sungai itu.
Apakah biota sungai itu terganggu atau enggak dengan ini.
Atau ada apa namanya ikan-ikan yang langka ataupun apa.
Nah, itu kita lihat dan bagaimana memitigasinya.
Umpamanya pembangunan jalan tol.
Pembangunan jalan tol, umpamanya ada melewati satu daerah, ternyata di sana ada artefak-artefak arkeolog.
Bagaimana kita cara mindahkannya dengan baik, dengan benar, dan segala macam.
Nah, hal-hal itu.
Ataupun kalau kita membuat jalan tol juga kadang-kadang memutuskan komunikasi antara dua desa, dua daerah.
Ataupun kalau nggak salah di Sumatera itu perlintasan gajah-gajah.
Banyak dibawa buat terowongan-terowongan sehingga gajah-gajah itu bisa lewat.
Nah, itulah sebenarnya konsep dasar sustainability financing.
Bahwa pembangunan tapi tanpa mengganggu keseimbangan alam dari sisi environmental maupun dari sisi sosial.
Pernah tidak Pak suatu proyek dinilai kurang sustainable begitu?
Ya, seperti tadi mungkin tidak bisa dicarikan jalan keluarnya untuk suatu kendala dalam lingkungan.
Sosial proyek tersebut.
Dan kemudian menjadikan itu sebagai suatu drawback begitu.
Jadi tidak jadi dibiayai padahal proyeknya bagus.
Padahal untuk kepentingan orang banyak.
Infrastruktur yang sangat diperlukan juga.
Kalau dia istilahnya tidak sangat sama sekali tidak di luar daripada guidance kami.
Itu masih bisa.
Dan saya tekankan juga bahwa.
Dia bisa menerima pendanaan kami, itu bukan serta-merta harus saat itu juga dia memenuhi standar tersebut.
Jadi, oh, Anda belum rapi nih dalam ini di sisi ini.
Berapa lama Anda bisa perbaiki ini?
Oh, ini setahun.
Jadi bukan juga menjadi sesuatu yang menakutkan bahwa wah, saya harus begini dulu.
Kita mengakses, lalu kita lihat.
Oh, untuk dari aspek di sisi ini Anda belum punya SOP penanganan tentang hal ini.
Jadi kita secara berbarengan membantu mereka.
Jadi bukan hanya sebagai kayak polisi ya.
Kita juga melakukan peranan sebagai coaching.
Tapi yang penting memang adalah niatan awal dari pemilik proyek ini.
Bahwa dia memang mau membangun ini.
Nah, proses pemberian dana kepada kreditur itu sendiri seperti apa, Pak?
Kan tadi dikatakan bahwa IIF ini shareholdernya ada berbagai pihak.
Di antaranya Departemen Keuangan, Kementerian Keuangan.
Melalui sarana multi infrastruktur.
Apakah dari masing-masing shareholder itu kemudian memberikan juga pendapatnya atau masukannya untuk penilaian suatu proyek?
Hubungan antara shareholders kami dan ini adalah hubungan kekorporasian.
Jadi mereka memberikan mandat-mandat kepada kami apa yang harus kita jalankan.
Dan kemudian peran pengawasan itu kan ada dari Dewan Komisaris ya.
Jadi kalau dari sisi project mana yang kita ambil seperti apa.
Itu lebih kepada sudah merupakan domain kami sebagai manajemen. Gitu.
Nah Pak, salah satu portfolio terbesar dari proyek-proyek yang ditangani oleh IIF adalah
Ketenaga listrikan ya Pak ya, atau electricity.
Bagaimana keberpihakan dari Indonesia Infrastructure Finance ini terhadap yang lagi populer nih Pak, renewable energy.
Ya, itu pertanyaan yang bagus sekali, Frida.
Jadi betul, energi atau listrik merupakan lima besar daripada sektor yang kita biayai.
Dan itu relatif tersebar rata.
Jadi kami punya exposure membiayai pembangkit listrik tenaga mini hidro.
Kami punya pengalaman membiayai proyek pembangkit listrik tenaga surya.
Kami punya pengalaman dan saat ini sedang berlangsung membangkit listrik tenaga.
Kemudian kami juga telah membiayai proyek pembangkit listrik tenaga biomass.
Jadi sisa daripada kelapa sawit dan segala macam itu bisa menghasilkan energi.
So, boleh saya katakan meskipun dengan skala yang relatif kecil.
Tetapi seluruh spektrum daripada renewable energy itu sudah kita tangani.
Ketenagalistrikan itu semua renewable energy.
Bisa diceritakan Pak lebih lanjut mengenai tadi ada disebutkan yang sumbernya dari angin.
Itu kalau nggak salah proyek yang di Sulawesi ya Pak ya?
Betul, itu di Sidrap, Sulawesi.
Dan kami sangat berbahagia sekali bahwa pada saat itu proyek itu diresmikan oleh presiden kita, Pak Jokowi.
Pada saat itu dan social environmental policy yang apa ya.
Mencakup daripada wind farm itu menarik sekali.
Kita bahkan sampai mengukur. Kita kan tahu kan kalau pembangkit listrik tenaga angin itu ada apa?
Ada kitirannya itu ya, kincirnya itu yang besar ya kan, yang besar sekali. Kincir angin, di Belanda itu, Pak, ya?
Kita sampai mengukur dampak daripada pengaruh bayangan ke rumah-rumah sekitar situ.
Karena kan apa jadi gelap terang gelap terang gelap.
pusing juga pak ya kalau konsisten seperti itu
Konsisten Kita sampai mengukur tuh.
Dampak kepada masyarakat sekitar itu seperti apa.
Cukup menarik ya Pak ya.
Jadi itulah aspek social environmentalnya itu. Dari sosial, Oke. Nah,
Tema dari energi terbarukan ini memang sejalan dengan filosofi dari IIF.
Dan kita juga tahu bahwa ada target transisi energi di tahun masih lama sih 2050 Pak ya.
Tapi walaupun masih lama, sepertinya ini sudah sangat diperhatikan oleh perusahaan-perusahaan.
Seperti apa pengembangan yang dilakukan oleh IIF?
Dalam rangka mencapai target transisi energi 2050 ini, Pak?
Ya, jadi kami sih sangat apa namanya aktif ya ikut mendorong agar bauran atau komposisi antara pembangkit tenaga listrik yang non renewables menjadi renewables itu lebih banyak yang renewables.
Jadi ya peran serta kami adalah dengan terus mendorong perusahaan-perusahaan.
Perusahaan atau investor-investor untuk lebih banyak melakukan investasi di project-project yang renewable tersebut.
Ya, apakah itu di mini hydro, apakah itu di solar PV, ataupun yang lainnya.
Jadi kalau suatu perusahaan approach IIF, kemudian dia juga harusnya tahu ya bahwa nanti IIF akan mengarahkan perusahaan tersebut untuk ke proyek-proyek yang ramah lingkungan, kita lebih
Energy. Apa namanya?
Arahkan, tapi kembali lagi juga sih tergantung mereka ya, kalau mereka memang inginnya di hal-hal yang lain gitu.
Oke, nah Pak, proyek-proyek pembiayaan yang sudah berjalan selama ini sudah berlangsung, tapi tentunya ada juga dong terobosan-terobosan pembiayaan, skema-skema yang alternatif begitu, yang lebih kreatif.
Mungkin bisa diceritakan Pak, IIF sudah sampai di mana nih Pak di kreatif? Oke.
Yeah.

Sebagai lembaga keuangan non bank, kita memiliki suatu peluang untuk menyediakan berbagai macam jenis fasilitas pembiayaan.
Satu, kita ada yang namanya bond credit enhancement.
Jadi kita membantu perusahaan yang mau menerbitkan obligasi, di mana kita memberikan suatu enhancement atau penguatan-penguatan sehingga pemeringkatnya bisa naik gitu ya.
Jadi pemeringkatnya bisa naik dari katakanlah tadinya dia triple B minus bisa menjadi A plus dan segala macam.
Dengan mereka pemeringkatannya naik, jumlah investor yang dia bisa sasar menjadi lebih banyak dan juga tingkat suku bunganya bisa lebih menarik bagi mereka.
Perusahaan tersebut.
Nah, kedua kita juga ada yang namanya cash deficiency facility.
Jadi intinya bahasa sederhananya.
Pinjaman-pinjaman senior loan yang diambil, kita juga ada bisa memberikan pinjaman junior ya.
Khususnya ini pada perusahaan jalan tol, di mana awal-awal mereka beroperasi itu pasti mereka ada negative cash flow.
Karena beban bunga belum bisa ditutup dengan pendapatan traffic yang belum optimal.
Nah, di saat-saat seperti itu kami bisa memberikan pinjaman tambahan untuk menutupi negatif tersebut.
Jadi kami memang a project finance company.
Jadi kami spesifik melihat opportunity project financing apa yang kita bisa berikan kepada si pemilik project.
Sehingga pada akhirnya proyek itu bisa terbangun.
Oke, nah Pak, pandemi COVID-19 sedang kita alami saat ini dan sudah berlangsung setahun lebih ya Pak.

apa yang dilakukan iif untuk survive
Yang dilakukan IIF untuk survive.
Dan bagaimana nasib dari proyek-proyek yang dibiayai oleh IIF itu juga kita ingin tahu.
Tapi sekali lagi kita harus jeda dulu.
Pemirsa, tetaplah di Leaders Corner.
Kami masih akan kembali sesaat lagi sesudah jeda berikut ini.
Senang sekali Anda masih bersama kami di Leaders Corner with Frida Lidwina.
Dan masih bersama saya Presiden Direktur Indonesia Infrastructure Finance Renaldi Hermansyah.
Pak Ray, di tengah situasi pandemi COVID-19 seperti ini, bagaimana kondisi IIF sendiri dan bagaimana juga mungkin proyek-proyek yang ditangani?
Ya, jadi memang tidak bisa dipungkiri ya bahwa COVID ini mendunia.
Even Indonesia pun terdampak.
Jadi di beberapa stage itu bisa terlihat.
Project-project yang sedang dalam proses mau membangun itu memang ada delay ya.
Delay lebih daripada katakanlah mereka harus impor turbin.
Apa namanya, shipment tertunda.
Ataupun mereka yang sudah menginstal turbinnya, sudah mau commissioning, sudah mau beroperasi.
Tenaga-tenaga ahli, expert-expert yang dari luar negeri yang untuk mengcommissioning.
belum bisa datang
Belum bisa datang, tertunda.
Ataupun kalau datang harus karantina dan segala macam.
Jadi penundaan itu terjadi.
Cuman saya mau saya tekankan adalah bahwa proyek infrastruktur itu proyek jangka panjang.
Jadi apa ya, tidak langsung berhenti gitu ya, tetapi memang terjadi penundaan-penundaan.
Atau mereka yang baru saja mulai mau mempropose projectnya ke kami, mereka hitung ulang.
Nah, bagi kami itu juga ya apa namanya ada unsur positifnya juga ya.
Akhirnya kita lihat lagi bisnis modelnya seperti apa, likelihoodnya seperti apa.
Jadi terdampak iya.
Cuman memang ada sektor-sektor tertentu yang lebih berat, ada yang lebih ringan dampaknya.
Dan ada bahkan yang hampir tidak terasa sekali, seperti kayak telecommunication industry.
Itu mereka bahkan justru malah meningkat dengan kita work from home, wifi dan segala macam.
Itu meningkat tinggi.
Gitu loh. Jadi Sektor mana yang paling menderita nih, Pak, di tengah pandemi seperti sekarang ini? Transportation ya, Transportasi. Transportasi.
Karena memang istilahnya kan sekarang bukannya kita tidak bisa mau pergi.
Tapi memang dengan pembatasan-pembatasan yang dengan maksud yang baik ya.
Itu akhirnya jumlah traffic berkurang dan segala macam.
Tapi kita udah lihat belakangan ada semacam kayak rebound lagi, tapi ya kita nggak tahu.
Nah, selama masa pandemi ini sejak awal tahun lalu ya Pak ya.
Apakah ada proyek baru yang dibiayai atau diberikan jasa advisory selama masa pandemi? Oh, ada, ada, ada.
Jadi makanya saya katakan bahwa istilahnya pipeline project yang ada di kami itu tetap ada.
Jadi kayak dalam 6 bulan ini kami menandatanganin lima project.
Lalu kami juga mendanai project di oil and gas.
Ya, untuk memanfaatkan flare gas tersebut.
Lalu dua di sektor energi.
Jadi keinginan pemerintah untuk meningkatkan infrastruktur di Indonesia selama masa pandemi ini masih terus berjalan dan masih sangat memungkinkan, Pak?
Masih berjalan, masih berjalan.
Mungkin seperti yang saya sampaikan tadi, pace-nya, langkahnya.
Mungkin relatif lebih lamban dari sebelum COVID.
Tetapi langkah itu tetap ada.
Pembangunan-pembangunan itu tetap terjadi.
Oke, nah tadi Pak Ires sudah mention bahwa yang tidak terpengaruh begitu ya, sedikit pengaruhnya mungkin sektor telekomunikasi.
Yang paling berat mungkin sektor transportasi.
Nah, in between nih Pak, apa yang harus mereka lakukan ini?
Sektor-sektor yang in between itu ya mereka.
Ya, seperti kalau kayak di
ya seperti kalau di rina
Renewables itu problematika mereka seperti yang saya sampaikan tadi.
Jadi ya memang masing-masing dengan caranya mereka masing-masing berusaha to adapt dengan kondisi saat ini.
Oke. Nah, Pak Ray sebagai seorang presiden direktur tentunya adalah nahkoda dari kapal IIF ini, Pak.
Kemudian Anda rubah atau mungkin Anda tambahkan selama masa pandemi COVID-19 ini untuk adaptasi begitu, Pak, dan terus maju, tidak idle begitu selama masa pandemi?
Pertama, saya coba ajak kepada teman-teman tim kita semua ini untuk bahwa kita fokus kepada apa namanya bisnis kita.
Tetapi kan kalau saya boleh katakan waktu awal 2020 kita semua nggak ada punya bayangan kan ini seperti apa.
Berapa lama ini akan berlangsung?
Masih tidak ada yang tahu ya Pak ya?
Awal 2020 tuh it's very nggak sangat tidak ada kejelasan ya.
Jadi memang kita stay focus on apa yang kita kerjakan.
Mari kita kerjakan langkah satu langkah demi satu langkah gitu ya.
Dengan apa namanya, objektivitas yang jelas.
Ya, mungkin itu karena saya atau kami di board juga belum punya gambaran the next 3 months seperti apa.
Ini kita ngomong waktu awal-awal 2020 ya, atau akhir 2020 ini seperti apa?
Jadi emang istilahnya kita selama kita konsisten, clear, tahu apa arah kita, kita jalankan saja dulu.
Jadi kalau emang ada permasalahan, ya kita cari solusinya seperti apa.
Kita jangan overthink juga gitu loh, apa-apa belum ini gitu loh.
Pak Ari, tadi dikatakan ada 5 proyek ya Pak, kalau tidak salah.
Yang signing bahkan selama masa pandemi itu semua dilakukan selama karyawan work from home ya, Pak ya?
Ya kami, kebijakan kami either.
Operasional perusahaan bisa berjalan dengan baik.
Jadi apa namanya, komunikasi IT system kita sangat berterima kasih bahwa apa namanya berjalan dengan baik lah.
Proses pembiayaan dan segala macam. Kemudian Berlanjut.
2021 ya Pak ya, tetap 100%.
Nah, untuk taping kali ini karyawan terpaksa masuk nih, Pak ya.
Kami baru saja 2 minggu yang lalu secara parameter kami, kami adalah partial WFH.
Jadi at least dua atau kalau saya lupa 2 minggu pas satu bulan yang lalu tuh kita ini.
Tapi kan kondisi ini akhirnya kita mulai baru minggu ini saja.
Oke, menarik sekali, Pak.
Saya mau gali lebih dalam lagi mengenai strategi-strategi ke depan.
Yang dimiliki oleh Pak Rey nih untuk menahkodai IIF?
Tapi kita harus jeda dulu, Pak, ya.
Pemirsa, Leaders Corner masih akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.
Pak Ray, balik berbicara mengenai masalah strategi.
Tentunya di balik strategi strategi itu juga ada tantangan ya.
Untuk mengaplikasikan strategi tersebut.
Dari Anda memegang tampuk kepemimpinan 2019 hingga saat ini,
Tantangan apa yang Anda hadapi?
Tantangan terbesar mungkin kita mulai dari yang paling besar dulu.
Baik, terima kasih Frida pertanyaannya.
Jadi memang saya join EF di tahun 2019.
Pada saat itu memang kondisi IF belum atau tidak terlalu baik ya.
Jadi tantangan saya adalah mengembalikan kepercayaan.
Kepercayaan dari stakeholder.
Dan mengembalikan kepercayaan daripada seluruh teman-teman yang ada di IF ini.
Tidak baiknya dari segi apa ini, Pak?
Dari segi keuangannya kah atau?
Jadi 2 tahun sebelum saya join.
EF unfortunately mengalami rugi cukup besar ya.
Dan itu 2 tahun berturut-turut.
Memang salah satu mandat saya adalah untuk bisa mengembalikan kondisi IF ke kondisi yang lebih baik.
Jadi challenge saya atau tantangan ada dua.
Sebagaimana saya sampaikan tadi.
Satu, untuk memberikan kepercayaan kepada stakeholders kita.
Bahwa IIF masih memiliki business model yang baik.
Dan yang kedua adalah kepada seluruh rekan-rekan di IF ini.
Dan caranya menurut saya sebenarnya sih sederhana-sederhana saja.
Bahwa kita harus memberikan suatu strategi yang jelas.
Arah ke mana mau kita bawa perusahaan ini.
Dan rasa kebersamaan dari seluruh karyawan.
Bahwa kita bisa mencapai itu.
Apakah ada manuver tertentu, Pak, dalam tim manajemen begitu?
Ataukah Pak Rey sendiri yang kemudian jadi orang baru nih di tahun 2000?
Ya, memang pada saat itu apa namanya, saya yang masuk sebagai orang baru dalam BOD tersebut.
Nah, memang benar.
Itu pengalaman saya ya.
Jadi saya, my first task adalah untuk menyamakan persepsi kita di antara BUD.
Apa kelemahan kita, apa challenges kita.
Dan menurut saya bagaimana kita bisa mencapai target-target kita.
Dan setelah seluruh BOD kita brainstorming, diskusi.
Dan memutuskan oke, kita sepakat ya langkah ini yang kita jalani.
Nah, saya rasa kemudian itu akan apa namanya menyebar luas kepada seluruh karyawan.
Bahwa kita punya rencana seperti ini, strategi seperti ini.
Langkah-langkah ini akan kita lakukan.
Dan kebersamaan itu penting sekali.
Penyamaan visi penting sekali.
Atau kasar bahasa kerennya sekarang buy in.
Dari seluruh pihak itu ada.
Nah, alhamdulillah kita bisa apa namanya turnaround pada tahun 2019 dan 2020 kemarin ini.
Oke, nah Pak, 2019 Bapak join IIF.
Kemudian 2020 COVID-19.
Join seluruh dunia ini.
Itu menjadi suatu goncangan tidak nih?
Dari 2019 kan sudah capek-capek nih Pak disusun visi, misi.
Kemudian 2020 COVID-19.
Seperti saya sampaikan tadi, kita alhamdulillah kita bisa turn around.

Seluruh dunia menghadapi.
Jadi tetapi menurut saya, ya menurut saya.
Kekompakan, rasa kebersamaan, dan memiliki tujuan yang sama.
Ya, tahun 2020 kita bisa lewati dengan baik.
Jadi memang komunikasi adalah sesuatu yang sangat penting menurut saya.
Untuk suatu organisasi agar dia bisa kompak dan maju ke depan.
Oke, nah rapornya nih Pak.
Bagaimana setelah Pak Ray join 2 tahun?
Bagaimana perkembangan IIF sekarang di bawah kepemimpinan Pak Ray?
Ya, jadi syukur alhamdulillah.
Dan juga ini berkat kerjasama semua.
Ataupun BOD saya.
Tapi seluruh organisasi di IF ini.

Jadi di tengah pandemi pun kita masih bisa tumbuh.
Pada tahun 2020 kemarin profit juga tumbuh dengan baik.
Beberapa margin-margin utama membaik juga.
Karena ternyata kondisi COVID.

Yang semula orang melihat bahwa akan mulai berkurang.
Sepertinya kan kita sudah hampir setengah tahun ini.
2021.
Masih jauh dari.
ataupun berkurangnya tidak yang kita harapkan
Ataupun berkurangnya tidak yang kita harapkan.
Ya, kita lihatlah 2021 ini.
Tapi kita tetap berusaha untuk bisa maintain suatu pertumbuhan yang reasonable.
Nah, tadi Pak Rey sudah menjelaskan mengenai strategi.
Di dalamnya bagaimana Pak Arya menyamakan visi misi.
Dan kemudian membuat kompak seluruh BOD.
Untuk sama-sama berjuang ini di 2000.
Saya ingin tahu strategi keluarnya nih, Pak.
Bagaimana Pak Ray memposisikan IIF di mata orang luar?
Di dunia eksternal itu seperti apa?
Ya, jadi pertama kita melihat.
Bahwa lembaga pembiayaan itu khususnya lembaga keuangan itu kan banyak kan.
Saya melihat bahwa nilai tambah kami seperti yang mungkin tadi beberapa kali sudah saya katakan adalah.
Mungkin dulu dilihat bahwa SNI, istilah kami SNI ya, social environmental itu.
Sesuatu yang malah jadi memberatkan, menakutkan, atau yang menjadi apa ya, negative factor.
Seperti yang saya bilang.
Tapi seperti yang saya bilang,
Saya melihat segala sesuatu itu gelas setengah isi daripada setengah kosong.
Saya lihat ini justru malah uniqueness-nya IIF.
Bahwa kami menjadi proponen yang untuk pembangunan infrastruktur yang sustainable.
Jadi kita menyiarkanlah ya.
Jadi kita ingin bahwa IIF iya lembaga keuangan khusus infrastruktur.
Tetapi dengan misi lebih dari sekedar membiayai pembangunan infrastruktur.
Tetapi pembangunan infrastruktur yang sustainable.
Itu yang kita ingin orang melihat EF dari sisi sana.
Dan itu kita lakukan.
Kita sudah melakukan beberapa kali webinar-webinar juga.
Atau sosialisasi yang lain.
Nah, Pak Ray, sekarang positioning sudah jelas.
Keluar ke dalam seperti apa.
Tapi kan beberapa tahun ke depan, terlebih dengan adanya COVID-19.
Kita masih kurang jelas begitu.
Nah, strategi Pak Rey untuk ke depannya nih seperti apa?
Mungkin dalam 5 tahun ke depan, 10 tahun ke depan.
Mau dibawa ke mana ayah-ayah?
IIF tidak akan menjadi suatu lembaga keuangan yang besar-besar seperti lembaga.
Kita apa namanya, size mungkin dari sisi angka ya.
Mungkin tidak akan mencapai seperti teman-teman di perbankan yang lain.
Tetapi kita punya certain expertise.
Jadi kita punya keunikan khusus yang memang kita mengisi gap antara yang the conventional banking.
Sama yang project finance, apa namanya, financing yang unik. Kita
Kita mengisi rongga tersebut.
Saya rasa itu menurut saya 5 tahun ke depan atau 10, 5 tahun, 10 tahun ke depan IF di sana kita.
Kita nggak akan berusaha untuk menjadi the largest.
Aset lembaga keuangan non bank.
Kita mau tidak mau, tapi uniqueness-nya kita.
It's a boutique financing institution lah kalau bahasa kerennya.
Nah, Pak Ray sendiri sudah bercerita banyak mengenai strategi dari IIF ke depan, ke dalam, keluar.
Tapi dari segi finansial nih, aset kelolaan kan sekarang ada kalau nggak salah belasan ya.
Ke depannya targetnya nih 5 tahun ke depan udah puluhan triliunan kah, Pak?
Saya rasa pertumbuhan eksponensial itu akan terjadi.
Kita memiliki beberapa strategic corporate action.
Mungkin sementara ini saya belum bisa share sama Frida.
Tetapi jangan khawatir.
Kami punya beberapa strategic corporate action.
Yang akan kita laksanakan yang pada intinya memperkuat posisi IIF dalam konteks mampu menyediakan kemampuan project financing yang unik.
Jadi itu. So Jadi dari segi aset juga.
Dari segi aset, Dari sisi manusianya, orang-orang yang capable of structuring deals yang complex, deals yang unik. Akan berkembang.
Itu yang diperkuat dari.
Fokusnya apakah masih di telekomunikasi, di pembangunan jalan?
Apakah ada shift?
Kita sudah, kita jadi gini, the basic.
Infrastructure udah kita tangani.
Toll road, telecommunication, electricity, oil and gas, water treatment, transportation.
Kita sekarang mulai bergerak yang namanya social infrastructure. Social.
Infrastruktur itu apa?
Pendidikan salah satunya.
Nah, mudah-mudahan paruh kedua tahun ini kita ada beberapa pembiayaan di rumah sakit, pendidikan hopefully gitu ya untuk ekspansi mereka.
Jadi kalau dari sisi komposisi mixnya mungkin tetap yang tadi saya sebutkan lima besar itu mungkin tetap, cuman kuenya jadi lebih besar.
Jadi yang lain-lain itu akan menjadi lebih banyak. Gitu.
Sudah cukup dalam ini yang kita gali mengenai IIF dan juga kepemimpinan dari Pak Ray.
Tapi dari segi personal nih Pak Rey, kita masih ingin kenal lebih dekat seorang Pak Rey.
Tapi kita akan kembali lagi setelah jeda karena kita harus jeda dulu nih Pak sekali lagi.
Tetaplah di Leaders Corner, kami masih kembali sesaat lagi.
Terima kasih Anda masih bersama saya dan Renaldi Hermansyah, Presiden Direktur dari Indonesia Infrastructure Finance.
Pak Ray, Anda memimpin IIF itu sejak 2019. Sebelumnya pengalaman Anda mungkin yang membuat Anda berhasil menjadi seorang presdir di IIF itu?
Oke, thank you Frida. Jadi sebenarnya latar belakang saya lebih di capital market.

Lalu exposure saya di infrastruktur ini adalah pada saat saya selama 10 tahun di manajemen di Jasa Marga.
Jadi setelah itu baru kemudian setelah ini saya di IIF ini.
Oke, pas ya jadinya ya pembiayaan untuk proyek-proyek infrastruktur di Indonesia.
Pak Ray punya pendidikan sendiri latar belakangnya nih mungkin.
Oke, latar belakang saya I'm an engineer.
Tapi justru di capital market.
Jadi ada sedikit joke ya.
Jadi teman-teman saya mengatakan bahwa di fakultas saya itu ternyata ada tiga jurusan.
Kalau zaman dulu kan istilahnya arus kuat, arus lemah, saya ambil arus kas.
Pak, udah bener sih, Pak.
Oke, orang yang membuat Pak Ray menjadi seperti saat ini, siapa yang menurut Anda?
Paling berperan besar dalam kehidupan Anda?
Ya, tapi minimum, bukan minimum ya.
Yang pasti peran kedua orang tua ya.
Ayah dan ibu saya, sehingga saya bisa seperti saat ini.
Namun saya suka sekali membaca biografi, autobiografi dari orang-orang yang berhasil ya.
Apakah di keuangan.
Apakah di sektor infrastructure.
Ataupun dia sebagai seorang manusia.
Nah, siapa panutan Anda di bidang keuangan?
Panjang sekali, Frit.
Jadi saya mengambil kombinasi dari masing-masing itu.
Nah, prinsip apa yang selama ini Anda pegang dalam melakukan semua tindakan, baik itu untuk di perusahaan,
Untuk kehidupan sehari-hari Anda.
Saya rasa bagi masing-masing punya cara sendiri-sendiri ya.
Jadi saya nggak mengatakan bahwa cara saya ini adalah yang terbaik atau ini.
Tapi kalau bagi saya, salah satu yang terpenting bagi saya adalah dua hal, yaitu mendengar, ya.
Kita mendengar apa yang mereka sampaikan, ya.
Kedua adalah kita bisa berkomunikasi dengan baik.
Karena dari pengalaman saya.
Apabila kita bisa mendengar apa yang mereka sampaikan.
Apa yang mereka ingini.
Kita bisa align itu semua dengan target-target yang ingin kita capai.
Dan kemudian adalah komunikasi.
Kemampuan kita bisa berkomunikasi dengan setiap orang itu bisa membuat kita memiliki persepsi yang sama.
Pemahaman yang sama, strategi yang sama.
Menarik sekali nih dari seorang engineer yang mengambil jurusan arus kas begitu ya.
Karena kemudian kerjanya di capital market.

Menganggap bahwa komunikasi itu adalah suatu hal yang menjadi prinsip dalam hidup Anda.
Dari dua-duanya yang Pak Ray sebutkan tadi itu dua-duanya komunikasi, Pak, sebenarnya ya.
Jadi kualitas yang dikedepankan adalah kemampuan untuk mendengar dan juga kemampuan untuk berkomunikasi.
Jadi mendengar satu arah, komunikasi dua arah. Betul.
Tadi juga Pak Arya menyebutkan bahwa gelas itu selalu setengah isi.

Nah, yang mengajarkan Anda hal-hal tersebut.
Pengalaman apa di hidup Anda yang kemudian membuat prinsip-prinsip tersebut nempel gitu, Pak?
Ya, soalnya kadang-kadang kalau menurut saya ya.
Kalau kita melihat sesuatu hanya dari sisi yang negatifnya aja.
Solusi itu nggak akan keluar.
Tetapi kalau kita melihat, oh ini tetap bahwa gelas ini memang setengah kosong.
Tapi juga setengah isi.
Bagaimana katakanlah kita untuk membuat.
Gelas ini penuh gitu loh.
Dan menurut saya itu lebih kepada ya apa namanya?
Interaksi kita selama ini dari mulai pertama kali kerja sampai dan sekarang.
Bagaimana kita ketemu berbagai macam atasan, ya kan.
Karena pasti saya seperti ini bukannya langsung nemplok jadi posisi ini kan.
Kita merangkak dari bawah dengan segala macam.
Nah, kita ambil yang sisi positifnya semua dari mereka-mereka itu.
Nah, bicara soal atasan.
Bos saya adalah pemegang saham.
Megang saham ya.
Banyak teman-teman yang mengatakan bahwa wah, harus laporan dulu nih sama bos.
Yang dimaksud adalah istri begitu ya.
Tapi balik lagi, bukan joke ini ya.
Yang Anda anggap sebagai atasan Anda sekarang ini selain shareholder, siapa lagi, Pak?
Atasan dalam artian yang orang yang harus ada jaga komunikasi dengan beliau.
Secara baik, kemudian juga Anda harus berusaha untuk membuktikan dirilah kepada sang atasan tersebut.
Atasan saya adalah keluarga saya. Ya.
Jadi tidak harus hanya istri saya saja, tapi anak saya, saya anggap itu adalah atasan saya.
Karena bagi saya tanpa mendapatkan suatu rasa nyaman dari.
Apa namanya, keluarga kita, kita apa namanya, akan selalu apa.
Gelisah mungkin ya, tidak tenang mau kerja juga.
Tidak confident aja gitu.
Bahwa we have the full backing of the family.
Itu menurut saya satu yang penting juga.
Support dari keluarga sangat penting.
Nah Pak Rey, di saat sekarang ini kan WFH nih Pak.
Bagaimana Anda melakukan balance antara keluarga, pekerjaan?
Kan sekarang kerjanya di rumah nih.
Seperti apa jadinya sekarang ini?
Dengan saya rasa hampir merubah tata cara hidup ya dalam konteks apa namanya semua orang.
Dengan WFH ini saya mengambil titik positifnya adalah lebih banyak waktu untuk bisa berolahraga.
Kita bisa berolahraga pagi jam 6, jam 7 udah kembali.
Apa namanya, jam 8, 8.30 udah bisa.
Apa namanya, Zoom call atau video call yang lainnya.
Jadi kita memanfaatkan waktu itu untuk lebih banyak bisa berolahraga lah.
Kalau dulu saya suka tenis.
Dulu awalnya saya penggemar tenis.
Belakangan apa namanya di zaman pekerjaan itu kita golf.
Nah, sekarang belakangan lagi suka sepedaan juga.
Tapi ya kombinasi semualah itu.
Hobi nih, selain olahraga tadi tentunya.
Hobi yang non olahraga nih.
Saya suka art.
Saya suka art.
Jadi segala bentuk, apakah itu lukisan, apakah itu patung.
Dan salah satu bentuk saya menggemari art itu adalah saya suka fotografi.
Apa yang membuat Anda tertarik dengan landscape?
Landscape itu pemandangan gitu Pak ya.
Tapi lebih ke pemandangan.
Ya itu karena saya suka art, saya suka pemandangan, saya suka lihat apa ya landscape ya.
Dan saya berusaha untuk meng-capture itu dalam suatu foto gitu.
Sudah banyak sekali nih Pak hasil dari perbincangan kita yang mungkin bisa menjadi inspirasi bagi pemirsa yang menyaksikan.
Mungkin sedikit saja pesan pribadi atau.
Keinginan dari Pak Arei sendiri untuk ke depannya seperti apa yang bisa di-share dengan para pemirsa?
Saya rasa mungkin untuk di-share ya.
Dan kemudian apa namanya, kalau bagi saya komunikasi ya.
Again, selalu saya sampaikan.
Tapi pada kenyataan bagi menurut saya komunikasi itu penting ya.
Marilah kita punya teman sebanyak-banyaknya. Ya.
Dan seperti yang saya sampaikan tadi, be humble lah jadi seorang manusia.
Menjadi pendengar yang baik, be true to yourself, menjadi humble dan juga kerja keras tentunya ya, Pak, ya.
Baik, Pak Rey, terima kasih sekali lagi atas waktunya.
Sudah berbagi di Leaders Corner CNN Indonesia. Semoga sukses ke depannya ya, Pak ya.
oke terima kasih
Terima kasih, Frida, untuk waktunya. Thank you.
Tidak hanya mencari keuntungan bagi perusahaan, seorang pemimpin juga harus mampu untuk bertanggung jawab.
Dan membuat perusahaan yang ia bangun memberikan manfaat bagi masyarakat luas dan juga lingkungan sekitarnya.
Hal itulah yang ditunjukkan oleh seorang Renaldi Hermansyah yang berhasil membuat Indonesia Infrastructure Finance menjadi sebuah perusahaan yang siap.
Untuk transisi energi di tahun 2050 dan juga memberikan keuntungan dan manfaat bagi lingkungan dan masyarakat sekitarnya.
Demikianlah Leaders Corner with Frida Lidwina kali ini. Semoga perbincangan kami tadi bermanfaat bagi Anda.